Kepala Dinas Kesehatan Kota Tanjung Pinang, Kepulauan Riau, Senin pagi menyatakan 16 jemaah tablik akbar di Malaysia yang menjalani rapid test.
Orang dinyatakan positif COVID-19.
Lima orang tersebut kini telah dikarantina di rumah singgah Rumah Sakit Umum Daerah Provinsi Kepri Ahmad Tabib dengan dijaga ketat pihak keamanan selama 24 jam.
Selain belasan jamaah, 8 orang baik keluarga maupun orang kontak langsung dengan jemaah juga menjalani pemeriksaan rapid test.
Pada Minggu 29 Maret 2020 kemarin. Pemeriksaan rapid test dengan mengambil sampel darah jemaah dilakukan setelah salah satu jemaah dikonfirmasi Dinas Kesehatan Kota Tanjung Pinang positif COVID-19.
Sepulang dari acara Tablik Akbar di Masjid Sri Petaling, Malaysia pada 28 Februari hingga 1 Maret 2020 lalu.
Menurut Kepala Dinas Kesehatan Kota Tanjung Pinang, ini total ada 6 jemaah yang positif COVID-19 dari 20 jemaah Masjid Baitur Rahman Tanjung Pinang.
Yang mengikuti acara tabligh akbar di Masjid Sri Petaling, Malaysia.
Hingga 30 Maret 2020, Dinas Kesehatan Kota Tanjung Pinang mencatat ada 21 pasien dalam pengawasan, 104 orang dalam pemantauan,
Positif hasil pemeriksaan swab Balitbangkes Kementerian Kesehatan dan satu pasien meninggal dunia.
dinas kesehatan kota tanjung pinang mencatat ada dua puluh satu pasien dalam pengawasan satu ratus empat orang dalam pemantauan